Inilah karya seni instalasi di tengah persawahan objek wisata Jatiluwih.
Di Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan, Bali.
Patung Dewi Sri ini seolah-olah muncul dari dalam tanah persawahan.
Ukurannya pun cukup besar.
Patung ini sendiri dipesan sebagai ikon Festival Jatiluwih.
Yang akan berlangsung September 2019.
Festival kali ini mengambil tema.
Atau memuliakan Dewi Sri untuk kesejahteraan dan harmoni.
Konon hakikat Dewi Sri adalah kuasa atas kelahiran dan kehidupan.
Sehingga memelihara dan melestarikan padi adalah aspek penting.
Dalam memaknai kelahiran dan kehidupan untuk kesejahteraan dan harmoni.
Selain patung Dewi Sri ini berukuran jumbo,
Instalasi anyaman bambu ini pun detail.
Tinggi patung mencapai 5 meter dengan lebar tangan mencapai 6 meter.
Patung ini ditempatkan di tengah areal persawahan seluas 300 hektar tersebut.
Selain mengenakan mahkota, tangan kanan Dewi Sri membawa padi.
Sedangkan tangan kiri membawa tirta.

Wajah patung ini terinspirasi dari wajah perempuan berparas cantik.
Sedang kesan elegan seorang Dewi Sri ditunjukkan dari mahkota.
Aksesoris, serta selendang yang membeli tubuh.
Bagian paling rumit pembuatan patung ini adalah bagian wajah.
Serta detail jari-jari.
Amazing. It's really, there's a lot of detail in it, and you can see how much work has been done with all those natural products. So it's really impressive, and it fits the whole scenery. Agar kuat dan kokoh berdiri,
Konstruksi dalam patung ini menggunakan besi.
Sedikitnya 500 batang bambu hijau digunakan dalam karya seni ini.
Bahkan, agar mudah dibawa dari Gianyar ke Tabanan,
Patung dibuat dengan sistem knockdown atau bongkar pasang.
Bagian yang bisa dilepas yakni bagian kepala serta tangan.
Berat total patung ini mencapai 1 ton.
Patung bambu yang dibuat selama 1,5 bulan itu adalah.
Karya I Gusti Ngurah Arya Udianata.
Patung ini dikerjakan di kediamannya di Desa Tampak Siring, Kabupaten Gianyar.
Pemilihan patung anyaman bambu Dewi Sri ini bukan.
tapi juga penampilan yang menarik

Dewi Padi menginspirasi panitia Jatiluwih Festival.
Menjadikannya ikon festival.
Obyek kita di Jatiluwih kan panorama terasering persawahan ya.
Nah, di sini juga sangat kental dengan filosofi-filosofi yang kita ketahui.
Bahwa padi ini sebagai ikonnya itu kan Dewi Sri.
Nah, jadi itu yang kita gunakan sebagai ikon untuk di Jatiluwih Festival 2019 ini.
Nah, kenapa bambu?
Nah, kita juga Jatiluwih.
Sebagai salah satu produsen bambu di Bali.
Yang sebelumnya itu belum dimanfaatkan secara maksimal oleh warga kita tentunya.
Nah, tentunya dari ajang festival ini kita menggandeng seniman.
Salah satu seniman di Bali untuk berkolaborasi.
Menampilkan satu kreativitasnya mereka di sini dari bambu.
Dari bahan kita juga produksi kita di Jatiluwih.
Untuk memancing lah sekedar apa namanya.
Untuk memberikan gambaran untuk masyarakat kita.
Supaya mendapatkan nilai plus nanti untuk berinovasi dari bambu.

Karena ditempatkan di luar ruangan,
Patung anyaman bambu Dewi Sri ini diperkirakan awet hingga 1 tahun.
Ya, patung anyaman bambu Dewi Sri ini tidak hanya akan menjadi ikon.
Selama penyelenggaraan Jatiluwih Festival.
Namun juga akan menjadi salah satu titik berfoto atau bersuah foto.
Di objek wisata Jatiluwih ini selama patung ini tidak rusak dimakan usia. Tim Liputan CNN Indonesia, Tabanan, Bali.